Kita ke Barreskrim Polri, Rocky Gerung kembali diperiksa oleh Direktorat Tindak Pidana Umum Barreskrim Polri pada pagi ini.
Terkait dengan kasus dugaan berita bohong serta penghinaan kepada Presiden RI Joko Widodo.
Rocky Gerung hadir pada pagi ini pukul 10 waktu Indonesia Barat di Bareskrim Polri.
Ini adalah pemeriksaan kedua bagi Rocky Gerung setelah sebelumnya pada minggu lalu dirinya telah hadir.
Memenuhi panggilan penyidik Barreskrim Polri untuk menjawab sejumlah pertanyaan.
Bang, siapa tuh?
Akademisi Rocky Gerung memastikan bakal hadir pada hari ini, sudah hadir pada pukul 10 pagi di Bareskrim Polri.
Kita langsung tanyakan ke rekan kami yang di sana, ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Reza Siregar.
Selamat siang, Reza, kalaulah sudah hadir, apa statement dari Rocky ketika hadir? Silakan.
Selamat siang, Heranov.
Rocky Gerung telah hadir pada pagi hari ini, tepatnya pada pukul 10 lewat 2 menit di Bareskrim Polri.
Untuk memenuhi panggilan penyidik dari Direktorat Tindak Pidana Umum Barreskrim Polri.
Terkait dengan kasus penyebaran berita bohong serta ujaran kebencian terhadap kepala negara Presiden Joko Widodo.
Dan tadi ia hadir sendiri tanpa dikawal oleh kuasa hukumnya dan ia tidak mengungkapkan statement apa pun.
Dan nantinya ataupun 5 menit setelah Rocky Gerung.
Hadir, kuasa hukum dari Rocky Gerung yakni Haris Azhar baru tiba di Bareskrim Polri dengan membawa sejumlah data.
Ataupun berkas-berkas yang diperlukan untuk menjawab pertanyaan dari penyidik.
Di mana diketahui pada hari ini adalah pemanggilan kedua dari penyidik terhadap Rocky Gerung.
Di mana pada minggu lalu Direktorat Tindak Pidana Umum Barreskrim Polri telah melayangkan 97 pertanyaan kepada Rocky Gerung, namun baru
Karena saat itu ataupun minggu lalu, tepatnya pada tanggal 6 September, Rocky Gerung ada agenda lain.
Dan diizinkan oleh pihak kepolisian untuk hari ini melengkapi pertanyaan tersebut dengan membawa sejumlah data ataupun materi yang dibutuhkan nantinya.
Dan tadi Haris Azhar, kuasa hukum dari Rocky Gerung saat tiba di Barreskrim Polri ini membawa satu box bukti.
Begitu ia mengatakan bahwa berkas-berkas tersebut adalah bukti yang dapat dipilih ataupun dapat diberikan kepada pihak penyidik.
Dan diketahui juga bahwa hingga saat ini pihak kepolisian sudah memeriksa setidaknya 97 saksi dan juga 13 saksi ahli.
Di mana untuk terkait kasus dugaan penyebaran berita bohong serta ujaran kebencian terhadap kepala negara Presiden Joko Widodo.
Untuk Rocky Gerung ini telah dilaporkan oleh 26 pelapor berbeda, di antaranya dari berbagai daerah, dari Polda Yogyakarta,
Polda Metro Jaya, Polda Kalimantan Barat, Polda Kalimantan Timur, dan lain sebagainya.
Dan minggu lalu Barreskrim Polri telah mengambil alih seluruh kasus tersebut dan dimulai penyidikannya pada minggu lalu.
Dan saat ini pihak ataupun proses pemeriksaan masih terus dilakukan oleh Direktorat Tindak Pidana Umum Barreskrim Polri.
Dan nantinya kami akan mengupdate kembali jika nantinya pemeriksaan sudah selesai.
Kembali ke studio, Heranov.
Kita tunggu perkembangan terbaru Reza Siregar.
Terima kasih untuk laporan Anda untuk CNN Indonesia News Hour.